Bencana longsor yang terjadi di Pondok Pesantren An-Nidomiyah.
Dusun Jepun, Desa Bindang, Kecamatan Pasean, Kabupaten Pamekasan.
Terjadi pada Rabu dini hari saat para santri tertidur.
Lima santriwati meninggal dunia akibat tertimbun longsor.
Sementara lainnya mengalami luka-luka.
Menurut keterangan pengasuh pondok pesantren,
Sebelum tebing di belakang pondok longsor, hujan turun selama 2 hari.
Tahu-tahu tadi malam jam 12.30 secara tiba-tiba.
Ya, pohon kelapa itu naik ke atas pondok.
Roboh sekaligus, artinya bukan berjalan dari sebelah barat.
Tapi seakan-akan terbang dari atas, dari ketinggian di atas itu.
Akhirnya di dua kamar yang terisi 7 anak itu.
Meninggal 5 orang.
Patah satu orang, selamat satu orang.
Dibawa ke Jember, Pak, ke kediamannya.
Karena di sini mondok, korban mondok di sini.
ada berapa orang yang dibawa
Ada 4 orang, 5 bersama korban.
Yang dua saudaranya.
BPBD setempat masih terus melakukan evakuasi.
Karena dikhawatirkan terjadi longsor susulan.
Ahmad Zaini Zen, Pamekasan, Jawa Timur.